Pasar Kapasan Baru Surabaya.
Yang merupakan salah satu pusat.
Grosir terbesar di Surabaya.
Akhirnya ditutup oleh perusahaan daerah Surya.
Para pemilik toko dan pegawainya pun
Mengemasi barang-barang dagangannya.
Dari dalam toko untuk dipindah ke tempat yang lain.
Dengan ditutupnya pasar Kapasan ini,
Banyak pedagang yang memilih menawarkan.
Barangnya dengan berjualan online.
Meski demikian, mereka berharap wabah corona ini.
Segera berakhir dan pasar kembali dibuka.
Ekonomi ini tetap jalan, ya kita memanfaatkan.
Sistem online yang ada sekarang.
Dengan marketplace yang ada.
Makanya oleh karena itu kita pasang.
Di depan toko supaya langganan-langganan.
Yang datang nggak kecewa.
Tapi mereka bisa tahu.
Tetap bisa belanja juga.
Jadi tetap bisa berputar lah perekonomian.
Ini arahannya tutup sampai berapa hari, Bu?
Kita mengikuti dari
PD Pasar aja kan kalau.
Menurut surat edarannya adalah 14 hari.
Sementara itu, penutupan pasar Kapasan tersebut
Lantaran kepala pasar dinyatakan positif.
Penutupan pasar ini.
Rencananya akan berlangsung selama 14 hari.
Menurut Dirut PD Surya
Muhibudin, penutupan pasar.
Sementara ini untuk mencegah penyebaran.
Ada operasional pasar, tapi pedagang.
Masih boleh ngambil barang, hanya ngambil barang. Ini semua.
Masih sebagian tadi.
Daftarnya baru 200-an.
Setelah menutup pasar,
Pihak pengelola akan melakukan sterilisasi.
Dengan penyemprotan disinfektan.
Ke dalam pasar dan semua stand toko.
Surabaya, Jawa Timur.